Konser digelar selama 2 hari, yaitu 11 dan 12 Maret 2023 di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan untuk mengetahui jalannya persiapan dan bagaimana antusiasme Blink dalam konser Blackpink di hari kedua ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Clarissa Aradia.
Selamat siang, Ara.
Ara, apakah pintu utama sudah dibuka?
Bagaimana persiapan dan juga antusias warga di konser hari kedua ini?
Apakah Anda melihat penggemar yang unik menggunakan kostum-kostum unik pada hari ini, Ara?
Baik, selamat siang Benny.
Walaupun siang hari ini panas terik sangat terasa sekali di kawasan GBK Senayan, Jakarta.
Namun nampaknya hal ini tidak melunturkan semangat dan juga antusiasme para Blink atau para penggemar dari Blackpink.
Untuk tetap datang sejak pagi hari tadi ke kawasan GBK Senayan.
Yang menjadi venue atau pelaksanaan.
Dari konser Blackpink Born Pink atau World Tour hari ini.
Ataupun juga di hari kedua.
Walaupun di hari kedua ini adanya tiket baru saja dibuka pada pukul 10 hingga pukul 7 malam tadi.
Namun antusias masyarakat dan juga keramaian ini sudah nampak sejak pukul 7 pagi hari tadi.
Dan antusiasme juga nampak nih di belakang saya.
Nggak afdol rasanya kalau saya tidak mewawancari atau berbincang langsung dengan Blink dari Jakarta dan juga dari Pontianak.
Sebelum mulai kita pakai yel-yel dulu yuk.
Oke, saya akan berbincang dengan salah satunya ya.
Dengan Kak siapa, Kak?
Resi Anggraini.
Kak Resi ini dari mana dan kenapa mau datang jauh-jauh ke Jakarta hanya demi Blackpink, Kak?
Dari Pontianak, fans udah lama.
Cuman tahun kemarin yang 2019 kan nggak ke sini, jadi takut nyesal lagi.
Nah, ini kan penjualan tiket ini sudah dibuka dari tahun lalu.
Nah, ini teman-teman itu udah langsung.
Belanja untuk langsung beli semuanya.
Pas tiketnya keluar langsung beli.
Udah memikirkan harus kayak gimana outfitnya.
Oke, ini juga melihat outfitnya kece-kece banget sesuai dengan namanya Blackpink.
Black dan pink juga ya pasti ya outfitnya ya.
Ini persiapannya seperti apa? Dari jam berapa sudah make up?
Hairdo head to toe seperti ini kakak-kakak.
jadi jam sepuluh
Nah, kalau untuk konsernya kan baru akan dimulai jam 6.30 sore nanti gitu.
Nah, kenapa sih udah datang dari siang-siang walaupun panas terik kayak gini, Kak?
Takut macet sih.
Aja terus biar kayak.
Ada persiapan.
Yang.
Mepet gitu waktunya.
Nah, Benny, selain itu, teman-teman di sini juga yang menarik adalah bukan hanya datang ke konser untuk menikmati musiknya aja.
Namun juga ada yang mau sambil berusaha.
Berusahanya seperti apa boleh diceritakan?
Dengan Kak siapa, Kak?
Oke, usahanya seperti apa sih di area venue konser Blackpink ini?
Apa usahanya? Apa berdagang atau apa nih, Kak?
Kalau aku di sini buka jasa eye make up sama hairdo gitu, full make up juga.
wow ini berapaan gitu kan nih

Oke, jadi Blink yang pada belum make up nih ya.
Ayo merapat-merapat, ada Kak Dara dan rame-rame semuanya pada mau mendandan nih.
Oke, nah selain mengeluarkan kocek jutaan rupiah untuk beli tiket konser hari ini,
Uangnya juga dikeluarkan untuk beli apa aja sih?
Apakah juga beli merchandise dan lain-lain apa bagaimana?
Cuman lightsticknya ada di sana.
Belum dibawa ya?
Baru foto doang biar baterainya hemat.
Nah, harapannya hari ini mau ketemu sama siapa?
Dan kalau bisa foto bareng sama siapa sih dari empat personil yang kalian suka gitu?
Semuanya.
Semuanya.
Kalau bisa semuanya.
Oke, terima kasih banyak ya, Kak ya.
Semuanya.
Itulah keceriaan dan juga kemeriahan yang terasa.
Ini bukan hanya terasa pada siang hari ini aja, Benny.
Tapi yang seperti saya sudah sampaikan bahwa mereka sudah datang ramai-ramai bersama teman-temannya ini sejak pukul 7 pagi hari ini.
Dan hal ini juga mengingat bahwa kalau dari pihak promotor ini membuka ada 5 kategori untuk bisa menyaksikan langsung bagaimana penampilan dari Lisa Blackpink dan juga kawan-kawannya.
Karena pada pukul 1.30 siang nanti.
Pintu akan sudah mulai dibuka untuk mereka yang memiliki ataupun juga mengantongi tiket VIP.
Ini diperkenankan untuk masuk terlebih dahulu untuk bisa menyaksikan seperti apa cek sound yang juga akan disaksikan ataupun juga dihadir langsung oleh keempat personil dari Blackpink tersebut.
Dan tentunya kemeriahan ini akan terus menerus terasa dan juga akan terus menerus bertambah.
Mengingat juga dari pihak promotor menyampaikan bahwa di hari kedua ini sudah ada lebih dari
77 ribu tiket yang sudah ludes terjual.
Dan kalau berbicara soal pengamanan, ini juga sudah terlihat bahwa pengamanan sudah ada lebih dari 1.136 personil yang berjaga di area luar dan juga area dalam dari GBK Senayan.
Ya, Clarissa Aradia, seru sekali sepertinya di sana tadi ada yang datang jauh-jauh dari Pontianak dan juga sudah siap ingin berusaha di sana.
Siapa tahu nanti dengan usahanya bisa balik modal ya untuk membeli tiket yang harganya jutaan rupiah.
Terima kasih.
Selamat bertugas kembali.